Mengantisipasi adanya pergerakan massa yang akan mengikuti aksi di gedung MK saat pembacaan putusan sengketa Pilpres, petugas kepolisian melakukan sejumlah razia.
Di Cirebon, Jawa Barat, polisi merahasia kendaraan di jalur Pantura Kedawung. Selain memeriksa surat kendaraan, polisi juga memeriksa bagian dalam mobil.
Razia kendaraan ini dilakukan di jalur Pantura Cirebon, tepatnya di ruas Pantura Kedawung, Kabupaten Cirebon, Jawa Barat pada Rabu malam.
Sejumlah petugas memberhentikan kendaraan yang melintas baik roda 2 dan roda 4. Petugas memeriksa kelengkapan dan surat-surat kendaraan.
Polisi juga memeriksa bagian dalam kendaraan. Selain motor dan mobil, polisi juga memberhentikan beberapa bus yang melintas.
Polisi memeriksa penumpang dan memberikan sedikit imbauan kepada para penumpang.
Adapun di Jakarta kita tetap, kita walaupun bagaimana caranya.
Penekanan-penekanan apabila nanti yang ke Jakarta juga bawa senjata tajam, apa semua diperiksa.
Bis, mobil pribadi, itu yang utama yaitu mobil pribadi.
Sejauh ini belum kedapatan gitu. Masalah baik itu saja.
Atau misalkan ada masa pergerakan massa ke Jakarta, nanti tindakannya seperti apa, Pak?
Oh, kita tindakannya pemberitahuan aja, jangan sampai kalau bisa jangan ke Jakarta, gitu aja.